Goncangan bisnis retail yang terjadi selama masa pandemi COVID-19 membuat beberapa gerai
Retail lokal dan internasional yang ada di Indonesia ditutup. Hal ini dikarenakan PPKM.
Diterapkan pemerintah serta kekhawatiran masyarakat jika bepergian ke tempat umum.
Membuat belanja online lebih diminati dan berdampak terhadap konsumen retail offline.
Salah satu gerai retail yang mampu bertahan melalui masa sulit pandemi hingga berkembang.
Saat ini adalah Transmart. VP Transmart, Satria Hamid, tidak menutup fakta bahwa pandemi memang
Berdampak pada bisnis Transmart. Sebanyak 12 cabang ditutup. Satria mengaku penutupan beberapa gerai.
Ini merupakan salah satu strategi Transmart untuk menghadapi pandemi. Gerai yang ditutup adalah
Gerai bekas Carrefour yang berlokasi di pusat perbelanjaan lama dan
Sepi pengunjung serta dinilai tidak bisa mengikuti perkembangan zaman serta tidak.
Sesuai dengan visi Transmart. Transmart juga menciptakan inovasi baru serta terus menjaga.
Kualitas. Dari segi ketersediaan barang, Transmart memiliki lebih dari 2.000 barang dengan harga.
Kompetitif. Hal ini dijamin karena apabila terdapat barang Transmart yang lebih mahal.
Dibanding gerai retail lain, maka Transmart akan mengganti selisih harga tersebut.

selain itu terdapat beberapa perusahaan yang memiliki perkembangan perusahaan yang lebih mahal
Kartu kredit Bank Mega, pembeli bisa mendapat harga yang lebih murah.
bila berbelanja menggunakan alobank atau kartu kredit bank mega pembeli bisa mendapat harga
Juga melibatkan langsung CEO CT Corp sekaligus pemilik Transmart Chairul Tanjung. CT terjun
Langsung memantau aktivitas gerai-gerai Transmart serta mendengar saran dari konsumen secara langsung.
Demi kemajuan Transmart. Semua ini diramu oleh Pak Chairul Tanjung dan beliau memberikan.
Guidance dan arahan yang jelas kepada kita untuk bagaimana ke depannya.
Ya, jadi kembali ya, sejak beliau ya ambil alih ini langsung ya di bulan Agustus 2022 ya terbukti.
Ya, di Desember ya sales kita bisa meningkat sangat signifikan. Nah, hal inilah yang membuat kami
Atmosfer positif ini juga kita tularkan semua ke toko-toko kami dari Sabang sampai Merauke.
Perkembangan bisnis retail Indonesia tentu menjadi perhatian bagi Himpunan Penyewa Pusat.
Perbelanjaan Indonesia atau HIPINDO. Ketua Umum HIPINDO Budi Harjo mengatakan bahwa penurunan
Bisnis retail serta penutupan beberapa gerai retail adalah hal yang wajar, terutama dalam masa pandemi.
Menurut Budi, inovasi dan strategi untuk bisa bertahan terus harus diupayakan oleh bisnis.

Formatnya kan memang ada perubahan ya kami lihat. Waktu dulu tuh fungsinya.
Dan pusat permainan anak-anak. Menurut kami itu sudah satu langkah yang tepat.
Nah, mungkin yang ditutup yang Transmart ini adalah yang menuju ke arah perubahan tadi.
Jadi ada beberapa yang masih mungkin format lama sehingga harus dirubah.
Karena saya memang kan dari pihak asosiasi retail, jadi dari pihak luar melihat bahwa sangat umum bahwa perubahan format itu tiap tahun harus dilakukan.
Melihat momentum kenaikan grafik bisnis retail akibat pandemi yang sudah berakhir,
Budi Harjo mengimbau pelaku usaha retail untuk kreatif dalam berinovasi.
Budi juga berharap pemerintah bisa membantu bisnis retail dengan cara memperjelas kebijakan untuk retail sektor online dan offline agar keseimbangan bisa terjaga. Aulia Wardani.